Aksi teror pelemparan batu ke kaca mobil yang sempat marak di Jakarta juga terjadi di Lumajang.
Tanpa alasan jelas, tiga orang pelaku melempari kaca mobil yang sedang berpapasan.
Korban yang kesal berhasil mengejar dengan menabrak motor pelaku.
Sayangnya pelaku berhasil kabur dan meninggalkan sepeda motornya.
Salah satu mobil minibus yang menjadi sasaran pelemparan batu ini.
Adalah milik Ade Mones, warga Kelurahan Ditrotrunan, Kecamatan Kota Lumajang.
Kejadian bermula saat korban melintas di Jalan Raya Tempeh Lumajang.
Namun tanpa alasan yang jelas, pelaku yang mengendarai motor melempar kaca dari arah berlawanan.
Beruntung lemparan tak sampai menembus kaca mobil sehingga korban masih bisa mengendalikan kendaraan.
Korban yang kesal akhirnya berbalik arah dan mengejar motor pelaku lalu menabraknya.
Namun sayang, pelaku yang berjumlah 3 orang.
Kabur meninggalkan motornya.
Sementara korban langsung melapor pada pihak kepolisian.
Anak kecil tiga, pakai baju hitam, nggak pakai helm.
Yang belakang pakai sarung.
Disempangkan di sini.
Setelah itu saya yakin itu saya pepet.
Saat jatuh, setelah jatuh dia langsung kabur ke sawah.
Oh, motor ditinggal berarti ya?
Selain mobil AD, sebelumnya juga ada dua kendaraan lain yang menjadi korban aksi serupa.
Baik milik korban dan milik pelaku sudah didapati.
Tinggal ini mencari sepeda motor atau kendaraan pelaku ini punya siapa.
Pihak kepolisian diharapkan segera mengungkap aksi teror ini sehingga tak meresahkan warga.
Saat ini polisi tengah menelusuri nama pemilik kendaraan dan siapa pelaku pelemparan batu.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.